Mutasi virus corona B.1.1.7 pertama kali ditemukan di Inggris dan kini ternyata telah
Ditemukan di Indonesia, khususnya di dua kasus di Karawang, Jawa Barat. Nah, berbagai pertanyaan.
Pun muncul kemampuan Indonesia dalam menghadapi varian baru ini seperti apa, dan varian B.1.1.7 ini.
Ternyata menjadi salah satu penyebab tingginya angka penularan di Inggris ketika mutasi tersebut.
Ditemukan. Mampukah Indonesia melawan COVID-19 varian B?
kali ini bersama saya desi anwar

Varian virus B.1.1.
Di Indonesia itu terdeteksi oleh para peneliti.
Di Laboratorium Badan Penelitian dan Pengembangan Kesehatan Kementerian Kesehatan.
Sebanyak 138 sekuens genom yang Eijkman kirim ke GISAID bukanlah sekuen genom.
Yang memuat informasi varian virus tersebut.
Informasi mengenai temuan virus B.1.1.7 ini muncul ke publik dari Kementerian Kesehatan.
pada Selasa 2 Maret 2020.
Wakil Menteri Kesehatan Dante Saxono Harbuwono menyampaikan.
Sudah ada dua mutasi virus corona yang berasal dari Inggris ini.
Dua mutasi virus corona B.1.1.7 ini berasal dari pekerja migran Indonesia dari Arab Saudi.
Keduanya pulang bersama rombongan pekerja migran lainnya ke Indonesia.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengumumkan.
Empat tambahan kasus positif corona Inggris pada Senin 8 Maret 2021 ini.
Mutan virus corona dengan kode B117 ini sudah menyebar ke seluruh dunia.
Karena virus ini memiliki karakter dapat menular lebih cepat daripada mutan virus lainnya.
Whole genome sequencing menjadi sangat penting.
Sebagai pengawasan terhadap perkembangan mutan virus corona.
Ya.
Mutasi virus baru Corona B.1.1.7 ditemukan di Indonesia pada malam peringatan.
Satu tahun pandemi COVID-19.
Berbagai kebijakan pun dikeluarkan pemerintah untuk mencegah penyebaran varian baru virus corona B.1.1.7 ini.
Salah satunya adalah pemerintah memastikan penyaringan.
Warga negara Indonesia yang masuk ke Indonesia dilakukan dengan ketat.
Apakah kita harus khawatir terhadap varian virus B117 ini di studio?
Bersama saya sudah hadir Profesor Herawati Sudoyo, Wakil Kepala Lembaga Bidang Penelitian dari Eijkman.
Dan apa kabar Prof?
Baik, semua sehat.
Kita sering sekali bertemu ya.
Satu tahun ini sudah beberapa kali bertemu.
Dan khusus untuk kali ini, 1 tahun sudah ya virus corona sudah ada di Indonesia.
Dan katanya untuk merayakan satu tahun ini ternyata ada varian baru yang namanya B.
Nah, Prof, kita lihat bahwa di Eropa ini virus variasi ini atau varian ini telah menimbulkan second wave.
Bahkan third wave dengan jumlah kasus positif yang lebih meningkat, tentu saja kita khawatir ya.
Dan ternyata langkah pemerintah untuk menutup ya gerbang masuk dari asing ya datang ke Indonesia tidak mencegah masuknya virus ini.
Prof, apa dan asal usul dan persisnya B117, apalagi dengan angka itu, virus corona seperti apa?
Ya, virus seperti apa yang memiliki nama seolah-olah.
Sebenarnya dia adalah virus SARS-CoV-2 yang memang pertama kali kita ketahui dulu.
Yang berasal dari Wuhan.
Nah, mengapa kemudian diberikan nama 1117?
Itu tujuannya sebenarnya adalah untuk memudahkan.
Dan untuk itu perlu suatu algoritma lah ya, yang namanya pohon kekerabatan.
Jadi dari pohon kekerabatan itu.
Kita nanti akan tahu sumber dari siapa sih yang pertama.
Kemudian kalau kita bercabang.
Kalau itu kemudian sumber tersebut bercabang.
Kita dapat memberikan namanya B.
Itu adalah sumber.
Nah, itu adalah berarti ada percabangan.
Demikian seterusnya sampai dia tadi mendapatkan angka 7 tadi.
Nah, disebut mutasi.
Atau varian dan perbedaan antara varian dan mutasi itu seperti apa?
Kalau tadi disebut ini mirip lah dengan yang SARS-CoV 2 atau COVID-19 yang kita miliki sekarang.
Ya, jadi kalau kita melihat itu varian-varian itu.
Itu biasanya mereka tuh memiliki motif.
Nah, motif itulah yang bervariasi di virus-virus tersebut.
Dan adanya di beberapa tempat.
Jadi kalau B.1.117 itu tadi dia punya beberapa mutasi.
Kenapa kita sebut mutasi?
Karena biasanya kalau mutasi itu menyebabkan perubahan asam amino.
Itu adalah perubahan.
Nantinya akan mengubah protein kan.
Nah, asam amino inilah yang nantinya bisa mengubah fungsi.
Tergantung dia itu perubahannya sangat besar dari yang normal menjadi yang kemudian mutated.
T tadi, atau dia tempatnya adalah di tempat-tempat strategis.

Seberapa jauh dari yang asalnya?
Dan kira-kira apa yang memicu mutasi ini terjadi sehingga ada varian baru ini?
Sebenarnya kalau dikatakan seberapa besar perbedaannya tidak begitu besar.
Tidak begitu besar.
Sekali lagi tempatnya di mana.
Di bagian mana.
Kan tempatnya adalah di daerah yang spike.
Kalau corona kan seperti bola, kemudian ada Betul, cabang-cabangnya itu. Ya.
Itulah spike itu yang kemudian.
Kalau dia misalnya bermutasi akan menyebabkan perubahan ikatan antara host and virus association.
Karena mungkin spike-nya jumlahnya berbeda atau bentuknya berbeda atau
Akan berbeda.
Karakternya akan berbeda karena perubahan asam amino tadi.
Dia berubah kan, berarti konformasi atau bentuknya akan berubah.
Bentuknya akan berubah, ikatan lock and key, jadi antara spike dengan reseptor manusianya itu berubah.
Dia menjadi lebih tight.
Jadi ada implikasinya dalam dampak ya ketika menempel di badan kita.
Ini kembali ke varian ini B satu.
Katanya ditemukan di Inggris, tapi saya dengar juga kan di Afrika Selatan kan juga ada. Ini.
Apakah sama varian ini?
Dan kira kira apa yang sekali lagi memicu suatu virus itu untuk bermutasi atau memiliki variasi yang berbeda?
Bahwa virus itu bermutasi itu bukan suatu yang baru.
Tapi mutasi yang ada di coronavirus ini sebenarnya tidak terlalu cepat.
Dibandingkan dengan yang lain-lainnya.
Karena dia itu punya mesin-mesin untuk mekanisme reparasi yang jauh lebih bagus gitu deh. Nah.
Jadi mengapa kemudian di Inggris terjadi mutasi, kemudian di misalnya Brazil, Amazonian, Afrika Utara, itu sebenarnya mereka itu beradaptasi.
adaptasi itu terjadi
Adaptasi itu tergantung pada siapa.
Kepada etniknya, jadi kepada populasi itu.
Cuacanya, cuaca.
Dan kemudian bagaimana manusia manusianya sendiri kan sudah beradaptasi dengan lingkungan tersebut sudah lama sekali.
Nah, itu ternyata memberikan tadi perbedaan-perbedaan.
Pokoknya virus apa pun juga yang terjadi dengan hostnya, dia ingin mempertahankan dirinya.
Jadi kita kan mendeteksi virus ini pertama kali tahun lalu, sebenarnya tahun 2019 ya, akhir 2019 di Wuhan.
Tapi ternyata setelah satu tahun berjalan mengelilingi dunia dan termasuk sampai ke Indonesia, sekarang sudah ada varian baru.
Dan kini ternyata kita juga.
Harus menghadapinya, kita tidak bisa menangkalnya.
Susah ya karena kita kan globalisasi lah ini.
Dan virus itu sangat cepat dan sangat pergerakannya kan kita tidak bisa hindari.
Tapi ketika masuk ke Indonesia, Prof sudah melihat ini apakah yang masuk ke Indonesia ini persis yang dari Inggris atau sudah ada perbedaan ketika masuk ke Indonesia karena beradaptasi lagi dalam perjalanan?
Sebenarnya apa yang kita lakukan adalah mengambil tadi memilih beberapa sampel dengan perkiraan apakah ada kemungkinan bahwa telah ada kontak, maksudnya ini dari mana datangnya manusianya kan.
Di mana daerah daerah tersebut memang telah melaporkan adanya mutasi atau varian tersebut.
Itu yang paling mudah.
Dan itu sudah terdeteksi. Ini kan ada dua kasus di Kerawang. Itu.
Persisnya datang dari mana? Kan?
Datangnya dari mana?
Itu adalah sampel yang dimiliki oleh Badan Litbangkes dan memang datangnya dari pekerja migran.
Nah, tentu saja kita tidak tahu asalnya dari mana, kontaknya dari mana.
Yang penting adalah bahwa kita dapat mendeteksi mutasi tersebut dan mencoba untuk tidak.
Varian itu tidak menular jauh lebih luas lagi.
Ini dideteksi karena kebetulan memang dicari varian itu atau ditemukan, Prof?
Kalau sekarang mutasi itu dicari.
Jadi setelah dilaporkan bahwa ada B.1.1.7 tersebut dan juga mutasi-mutasi lain, maka mutasi itu sekarang dicari.
Tetapi bukan berarti bahwa kita itu mendeteksi sesuatu yang baru.
Karena yang kita lakukan sama saja adalah melihat runutan informasi genetik.
Cuma kita sekarang udah tahu mana sih yang kita harus lihat.
Itu kuncinya karena ini menjadi clue ataupun ya supaya kita tahu ya apa yang dan bagaimana kita harus menanganinya ya.
Kita istirahat sebentar, Prof.
Percakapan ini masih cukup panjang.
Penting menurut saya sebagai edukasi.
Karena kita juga tentu harus lebih paham.
Kita mungkin saat ini sudah familiar dengan COVID-19, tapi ternyata ada varian baru namanya B satu.
Apa, seperti apa dampaknya dan lain sebagainya.
Seperti apa? Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Masih bersama Insight with Desi Anwar, saya ditemani Profesor Herawati Sudoyo, Wakil Kepala Lembaga Bidang Penelitian Fundamental Eijkman.
Dan kita membahas mengenai varian baru COVID-19 yang namanya B.
Tadi sudah sedikit dijelaskan ya, ini merupakan variasi dari ya SARS-CoV-2 yang kita kenal sebagai COVID-19.
yang telah bermutasi
mungkin beradaptasi di dunia
Mungkin beradaptasi dengan lingkungannya.
Dan kini sudah masuk ke Indonesia.
Ngomong-ngomong, sudah diketahui ada secara global ya berapa jumlah varian ataupun mutasi yang dihasilkan lah istilahnya oleh virus yang asal muasalnya itu dari Wuhan?
Sebenarnya kalau kita lihat ya, sudah banyak sekali mutasi-mutasi yang sudah ada dilaporkan.
Dan mutasi-mutasi itu memberikan motif.
Motif itulah yang kemudian.
Kita bisa membuat kelompokan masing-masing.
Jadi kelompok mana yang memang banyak di Eropa misalnya atau di daerah-daerah lain.
Nah, tetapi yang sekarang ini dan menjadi pembicaraan dan membuat orang sebenarnya agak khawatir dan harus waspada.
Itu adalah tiga mutasi yang baru dan satu mutasi yang sudah lama waktu itu sebenarnya.
Dan B117 ini salah satu yang.
Betul, karena dia yang paling banyak sebenarnya menyebar ke seluruh dunia.
Ya, dan sekarang juga sudah masuk ke Indonesia.
Katanya ada 6 kasus, Prof, tapi apakah ini 6 karena kebetulan di tes 6 ini atau jangan-jangan seperti ya karena belum ada testingnya, belum ada tracingnya.
Bisa saja jumlah yang memiliki virus B117 ini jauh lebih banyak.
Jadi kunci dari surveillance kita ini adalah makin banyak kita dapat menemukan atau mencari mutasi-mutasi atau variasi ini.
Tentunya kemungkinan untuk mendapatkan yang memang mengalami mutasi akan makin banyak.
Jadi dan itu tentunya tidak bisa hanya dilakukan di.
Itu harus seluruh
Apalagi kan orang kan sekarang dengan mungkin lebih leluasa ya berjalanan ya.
Jadi memang sudah ada langkah-langkah ke arah situ bahwa kita akan melakukan surveillance genomik untuk dapat mencari mutasi-mutasi itu, tentunya untuk apa?
Untuk mencegah penyebaran lebih lanjut.
Kuncinya harus lebih banyak lagi tes ini.
Untuk cara mentesnya ini sama dengan yang selama ini dilakukan dengan COVID-19 atau memerlukan langkah-langkah atau step-step yang berbeda?
Nah, kalau misalnya untuk tes dari COVID-19 ini, kita bisa melakukan dengan apa yang disebut PCR.
Itu adalah suatu cara yang sekarang menurut kita sekarang itu adalah sesuatu karena ini bisa dilakukan di banyak laboratorium, itu sudah menjadi sesuatu yang simple gitu.
Semua laboratorium laboratorium yang telah dilatih.
Sudah dapat melakukan.
Dan semakin banyak sekarang.
Semakin banyak.
Dan orang juga sangat familiar dengan.
Betul sekali.
Tapi untuk mendapatkan mutasi mutasi baru.
Itu memerlukan teknologi yang namanya whole genome sequencing.
Yang dimiliki oleh Eijkman tentu saja.
Itu dimiliki oleh Eijkman karena memang kita punya program keanekaragaman genetik kan.
Apakah itu dari virus atau manusianya, satwa dan lain-lain.
Jadi itu sesuatu hal yang rutin.
Tetapi juga di beberapa universitas dan institusi pendidikan atau institusi penelitian mereka juga memiliki.
Kapasitas untuk itu.
Kapasitas. Tapi
Apakah sudah dilakukan?
Nah, tentu tidak semuanya memiliki kemampuan dalam arti tiga kan.
Kemampuan itu bisa infrastruktur, bisa dana, bisa SDM.
Nah, masing-masing itu tidak rata.
Sehingga tentunya mereka-mereka yang memang bisa banyak adalah mereka-mereka yang memiliki dana yang cukup.
Kalau Eijkman bagaimana sudah dilakukan?
Genome sequencing terhadap B117 ini atau berencana melakukan?
Kita mencoba untuk mendapatkan.
Jadi semua sampel-sampel yang datang mulai dari bulan Desember itulah yang kemudian dilihat kembali.
Apa yang kita lihat itu sampai sekarang kami belum memperoleh sebenarnya B117.
Belum sampai sekarang.
Tapi sudah tahu dan sudah melihat ini bentuknya seperti apa.
Tapi genome sequencingnya itu sendiri untuk memahami persisnya seperti apa belum bisa.
Jadi kita kan harus lihat mutasi-mutasi itu.
Nah, itu yang belum kita dapatkan.
Ya, ini menurut Prof ini cukup mengkhawatirkan dong kalau kita belum bisa melakukannya.
Karena ini pasti nanti ada variasi lagi, ada mutasi lagi yang berlangsung terus menerus.
Tetapi setiap dari whole genome sequencing yang kita lakukan dan.
Kita sekarang masih tetap melakukan yang terbanyak di Indonesia.
Itu kami memang melihat variasi.
Karena kita mau mencari apakah ada mutasi-mutasi di tempat-tempat yang strategis.
Karena apa? Untuk apa?
Untuk melihat evolusi, untuk melihat adaptasi, untuk melihat vaksin, apakah terus kemudian target obat misalnya.
Jadi atau sebenarnya untuk melihat apakah akan bisa terjadi pandemi lagi di masa datang. Iya.
Jadi semua itu sebenarnya bisa dibaca dan genom dari virus itu bisa bercerita.
Nah, oke. Sekarang tapi kita mutasinya sudah kelihatan, ciri-ciri ada perbedaannya sudah diketahui lah.
Prof, keunikannya, perbedaannya selain spikesnya ini atau yang tajam-tajam ini.
Apa yang membuat perbedaan mendasar dan
Katanya lebih ganas dan lebih cepat menular.
Emang seperti itu?
Jadi kunci ya, kunci sebenarnya dari pertanyaan-pertanyaan tadi.
Itu adalah hasil yang dikeluarkan atau dihasilkan di bench.
Jadi kita harus kembali, tadinya dari deteksi klinik, kita kembali ke laboratorium.
Dan kemudian melihat kembali apa sih yang menyebabkan terjadi tadi infeksi yang jauh lebih cepat dibanding dengan yang lainnya.
Nah, salah satu di antaranya itu tadi mutasi yang terjadi itu adanya di puncak dari spike-nya.
Nah, dengan terjadinya perubahan tersebut, itu tadi hubungan antara spike dengan reseptor yang ada di sel manusia menjadi jauh lebih kuat.
Nah, tentunya kan kalau tadinya itu ada kemungkinan bisa lepas dan enggak, ini enggak kan, sekali cengkeram.
Dia akan bereplikasi, melanjutkan mekanisme perbanyakan.
Karena itu dia itu jauh lebih infectious gitu. Lalu.
Tapi apakah lebih, ini kan lebih infectious, tapi apakah lebih cepat menular dengan adanya mutasi?
Jadi kemampuan transmissibility-nya jauh lebih tinggi juga.
Symptomsnya seperti apa perbedaannya?
Sebenarnya belum bisa lihat bagaimana simptomnya kalau kita belum menemukan hubungan antara data klinik dengan data genomik.
Jadi kita harus mengumpulkan banyak sekali.
Data kliniknya dan kemudian melihat apakah memang betul bahwa itu akan menyebabkan gejala klinik yang jauh lebih berat.
Nah, data-data sementara ini jadi publikasi dari teman-teman peneliti lain di luar negeri, yes.
Itu akan menyebabkan gejala klinik yang jauh lebih berat.
Nah, ini kan menjadi sesuatu yang Ya, lebih
ya lebih melakukkan
Sekarang yang COVID-19 sekarang saja kan bisa fatal bagi individu tertentu ya.
Nah, sementara jadi kita itu sekarang tiap hari peneliti itu sebenarnya harus belajar terus.
Karena data-data yang masuk itu sangat banyak.
Dan kita harus bisa sebenarnya menyerap dan kemudian mengambil hal-hal yang baik untuk.
Dipakai sebagai dasar penanganan.
Ya, nah dari data yang dilakukan oleh terutama di Inggris ataupun di negara di mana B117 ini sudah merajalela.
Apa apa saja yang dipelajari, yang didapati, yang bisa menimbulkan kekhawatiran yang lebih lagi, Prof?
Nah, jadi gini, seperti tadi saya kemukakan bahwa genom itu bercerita.
Dia itu akan memberikan kepada kita segala informasinya.
Nah, kalau konsekuensi dari yang virus yang baru-baru ini tuh sudah dapat kita buat ya.
Sebenarnya apa apa saja yang akan terjadi.
Increase transmissibility, jadi lebih Lebih menular.
Increase morbidity, jadi dia lebih berat.

Lebih menyebabkan kematian.
Kemudian dia itu mampu untuk, nah ini yang buruknya.
Dia mampu untuk menghindar dari tes.
Diagnostik. Karena dia ada di tempat-tempat di mana kita memerlukan daerah tersebut untuk memulai reaksi.
Nah, kalau sampai itu terjadi di daerah-daerah yang penting itu, berarti kita tidak mungkin bisa mendeteksinya dengan cepat. Baik.
Saat kan sudah ada.
Cukup beberapa bulan ya di Inggris dan juga yang ada variasinya di Afrika ini.
Tapi baru masuk ke Indonesia.
Tapi kan ini seharusnya kan sudah diantisipasi.
Seberapa banyak ya ilmuwan kita atau orang-orang yang memang paham mengenai B117 ini?
Serta implikasinya, keganasannya, dan profil profil keunikannya saat ini?
Ini tergantung ya, kalau misalnya ini peneliti virus, maka dia sudah mengantisipasi ini.
Tetapi kalau misalnya ini adalah publik, saya kira kita perlu memberikan informasi yang mudah kepada mereka.
Bahwa kita ini sekarang harus waspada.
Nah, sekarang kan tes PCR test kan semakin lama semakin banyak.
Ada juga swab antigen dan lain sebagainya.
Tapi kalau tadi Prof mengatakan perlu reagent.
Atau mungkin perlu pendeteksian di tempat tempat yang berbeda.
Yang selama ini ditempati oleh COVID-19.
Ini bagaimana memastikan bahwa semua bisa ditangani dengan cepat ya?
Karena virus ini kan tadi disebutkan jauh lebih cepat transmisinya.
Dampaknya lebih ganas dan juga fatalitasnya lebih tinggi.
Kita harus melakukan tes itu jauh lebih banyak.
Sehingga kemungkinan untuk mendapatkan tadi virus-virus itu terdeteksi di tempat lain.
Nah, kalau misalnya yang bisa menghindar dari tes tadi.
Itu sebenarnya itu mutasinya berbeda ya di tempat itu.
Jadi tetap saja bahwa karena kita memiliki beberapa tes yang kemudian bisa dipakai alternatifnya.
Kita masih mungkin mendapatkan.
Tadi gambaran yang positif.
Nah, tes tes lain itu digunakan untuk kepentingan lain.
Bukan kepentingan deteksi dari virus.
Nah, selama ini kan ya kalau COVID-19.
Makanya kita tidak boleh, istilahnya kita harus pakai masker.
Ya, ini ditularkan lewat droplets ataupun lewat aerosol.
Kita jangan memegang mulut ataupun hidung.
Terus kemudian virusnya bisa masuk nanti ke paru-paru.
Bisa terjadi apa yang cytokine storm ini.
Ini kira kira proses infeksinya sama atau sama tapi dua kali lipat lebih ganas?
Atau tiga kali lipat lebih ganas dan lebih cepat?
Proses infeksinya sih sama saja.
Belum ada laporan bahwa ada proses bahwa ini akan.
Tapi yang jelas adalah dia dua kali lebih infeksius.
Dua kali lebih infectious ya.
Ini yang membuat kita sebenarnya harus cepat.
Ya, kita harus cepat.
Karena kan berarti ada kemungkinan bahwa ini menular lebih banyak lagi.
Karena kita masih saat ini.
Testing dan tracing kapasitas kita walaupun semakin meningkatkan.
Ya masih harus bisa lebih ditingkatkan.
Jumlah COVID-19 yang positif juga masih jauh dari istilahnya landai.
Turun terlalu besar.
Dengan adanya B117 ini.
Kira kira kurva seperti apa nanti kita lihat?
Kalau buat saya.
Dan saya kira buat kita semua.
Tes dan tracing itu tetap menjadi suatu pegangan kita.
Kalau kita ingin menangani COVID-19 ini dengan sebaik baiknya dan optimal.
Maka tes dan tracing harus dikuatkan.
Tes dan tracing dan khususnya juga tes dan tracing untuk B117.
Kita istirahat, Prof Vera, tapi ini menarik sekali.
Sangat penting dan ya cukup mengkhawatirkan.
Dan saya rasa kita juga harus lebih waspada lagi ya.
Melakukan 3M itu.
Jadi jangan karena ada vaksin kita semakin kendor.
Tapi ternyata ada varian baru B117 yang harus kita waspadai.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
saya ditemani prof herawati sudoyo dari aikman institute

kita bicara mengenai virus varian baru dari covid sembilan belas

saya ingin mengatasi keadaan covid sembilan belas di indonesia
saya ingin mengatasi keadaan covid sembilan belas di indonesia
saya ingin mengatasi keadaan covid sembilan belas di indonesia
Yaitu B117.
Ini katanya nomornya ini berkaitan dengan posisi dari spikes ini ya.
Jadi yang membuatnya berbeda itu adalah kali ini B117 lebih melekatnya lebih ketat ya.
Mutasi saya kira ya, yang lebih tepatnya.
Mutasi di spike protein yang paling ujung.
Yang menyebabkan dia jauh lebih ketat. Ya.
Dibanding dengan yang COVID-19 yang selama ini kita.
Nah, ini implikasinya bisa lebih ganas ya reaksinya, infeksinya juga bisa lebih ganas.
Kasus fatalnya juga bisa lebih tinggi dan penyebarannya, infection ratenya juga jauh lebih tinggi.
Ini kalau sekarang kan kita PCR ya minimal kita harus ada 2 minggu lah.
Karena ada masa inkubasi dan lain sebagainya.
Kira kira dengan B117 ini seperti apa kalau kita lihat dari lebih cepat time-nya itu seperti apa?
Dan apa yang kita bedakan lah istilahnya dari simptom-simptom yang selama ini mungkin kita sudah lebih familiar ya.
Ya. Apakah dia itu akan menjadi jauh lebih cepat menimbulkan gejala klinik yang lebih parah?
Ya, kayak sepertinya itu ada.
Apa ya, ketakutan, kekhawatiran ke arah itu.
Ada juga kekhawatiran bahwa dia ini akan menyebabkan keparahan yang terus berlanjut saja.
Berlanjut lama sehingga walaupun pasiennya misalnya sembuh, tetapi dia masih memperlihatkan gejala-gejala.
Nah, gejala-gejala yang selama ini kan kita sudah cukup familiar lah.
Kalau yang ada yang OTG tanpa simptom sama sekali dengan virus.
Ini mungkin pasti ada simptomnya kan?
Yang paling sebenarnya gejala-gejala apa sih yang masih bertahan tuh biasanya kan apabila kelainan itu mengenai organ.
Jadi paru-paru, kemudian juga susah bernafas, kemudian misalnya mengenai ginjal, mengenai hal-hal yang lain. susah bernafas,
Lemah misalnya, kemudian delir kadang-kadang begitu.
Jadi Dan
Sakit mungkin ini dari nyeri-nyeri dan headache dan juga ya mungkin tidak bisa bernafas.
Sehingga perlu bantuan ventilator dan lain sebagainya.
Ini kalau pengalaman di Inggris, lebih banyak kasusnya yang akhirnya mereka terpaksa di ICU kan, Prof, dengan B117 ini.
Kalau kita melihat dari apa yang mereka itu.
Jadi apakah kemudian dia menyebabkan lebih banyak?
Misalnya atau lebih berat.
Mereka melihatnya begini.
Jadi kita tahu bahwa dia makin tinggi, makin banyak jumlahnya.
Makin banyak jumlahnya sehingga kelihatannya seolah olah jumlahnya jadi banyak yang harus dirumahsakitkan misalnya.
Jadi apakah itu betul-betul kemudian bahwa pasti kalau seandainya B117 itu pasti akan menyebabkan tingkat keparahan manifestasi klinik?
Tidak 100%, tetapi ada kecenderungan untuk ke arah situ.
Ke arah situ, oke.
Nah, sekarang kan vaksin sudah dimulai ya, apalagi Prof pasti sudah divaksin dong.
Yang pertama atau yang kedua?
Yang kedua, oke.
Masih yang pertama, tapi kita menggunakan kan vaksin Sinovac yang dari China.
Tapi juga kan kita nanti mengimpor misalnya ada AstraZeneca.
Pfizer dan juga Moderna dan kemudian yang namanya Sputnik gitu dari Rusia.
Coba sekarang kita bedah satu persatu.
Vaksin yang kita khusus yang Sinovac misalnya, apakah sudah ada kajian, ada bukti ampuh melawan B.1.1.7 ini?
Atau belum ada kasus yang bisa memberikan gambaran?
Jadi seperti Pfizer itu sudah punya hasil di laboratorium.
Oh, jadi masih belum merupakan clinical trial. kita Kembali.
Kita harus kembali ke laboratorium untuk dapat menerangkan dan memahami mekanisme tadi.
Dia itu akan mempengaruhi vaksin maupun obat-obatan.
Ya caranya kalau Pfizer misalnya dia itu membuat rekayasa genetika.
Dia membuat rekayasa genetika, virusnya itu dikasih mutasi.
Dibuat supaya ada mutasi.
Dan dari mutasi itu kemudian nanti diberikan vaksin di laboratorium.
Yang memiliki kekhususan.
Jadi itu laboratorium untuk patogen berbahaya.
Nah, diharapkan tentunya bahwa vaksin dapat menetralisir.
Nah, kemudian di situlah dilihat.
Oke, ini vaksin dengan mutasi mutasi tertentu tadi.
Nah, mereka bisa melihat bahwa.
Vaksin tetap dapat bekerja menetralisir virus tersebut.
Tetapi kurang efektif.
Tapi masih di laboratorium.
Semua masih di laboratorium.
Karena kita harus tahu kan di laboratoriumnya.
Bisa menetral tapi kurang efektif.
Maksudnya adalah bahwa kita masih bisa menggunakannya.
Tetapi dia less efektif dalam melindungi.
Atau mematikan virus tersebut.
Jadi misalnya masih bisa kena.
Tapi mungkin simptomnya tidak seganas.
Ataupun tidak mematikan para.
Lebih ringan daripada yang seharusnya.
Misalnya tanpa mutasi tersebut.
Karena Pfizer menggunakan rekayasa genetik.
Nah, ini berbeda.
Tapi ini masih belum ada bukti di lapangannya lah.
Istilahnya belum.
yang kena b satu ratus sembilan belas
Dan ataupun divaksin tidak terinfeksi lah oleh B117.
Jadi belum ada ini kan ya.
Bahaya juga nih kalau belum ada bukti yang konkret.
Ya, itu saya kira itu pasti akan dilakukan.
Tetapi kan kita tahu bahwa seperti apa yang terjadi saja misalnya di Jakarta.
Kita sudah melakukan vaksin sudah banyak sekali.
Tapi kan tidak semuanya sebenarnya.
Itu diperiksa apakah dia itu memang positif atau enggak, kebal atau enggak. kebal atau Itu.
Itu harusnya ada follow up ini ya.
Setelah divaksin harus ada follow up.
Itu melihat pemeriksaan antibody.
Jadi sebaiknya memang setelah 28 hari setelah kita divaksin yang kedua.
Kemudian dilihat apakah memang betul ada antibody.
Karena kalau ada antibody itu ya jadi paling tidak ada respons yang positif.
Yang bagus ya yang dihasilkan oleh vaksin ini.
Tapi sebenarnya masih eksperimen ya.
Ya, kita masih.
kita masih belajar
Ya, we're still learning.
Kita masih belajar A, tapi ternyata sekarang B sudah ada.
Dan berarti kita harus tingkatkan ilmunya lagi.
Dan kita go back to the basics, yaitu kembali ke laboratorium.
Makanya kita perlu orang-orang epidemiolog.
Seperti Profesor Hera dan teman teman untuk belajar lebih banyak lagi mengenai varian varian ini.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Ya, varian baru Corona B117, Insight with Desi Anwar kali ini mendiskusikannya.
Kita belajar dari Profesor Herawati Sudoyo dari Eijkman.
Lembaga Eijkman, dan ini menurut saya itu sangat penting.
Kita ketahui ya, kita harus mengedukasi diri.
Karena ternyata COVID-19 ini bukannya pergi ke mana-mana.
Tapi sekarang ada varian baru B satu.
Bisa saja di depan nanti.
Ada varian varian berikutnya.
Mutasi lainnya bisa terjadi.
Sehingga kita harus waspada. Nah.
Bicara mengenai vaksin.
Karena ini yang dianggap sebagai juru penyelamat lah dari COVID-19 ini.
Pfizer itu dengan cara tadi rekayasa genetik.
Nah, kita kan sekarang rata-rata menggunakan.
Ini kembali ke Sinovac ya.
Pasti kita ingin tahu ya.
Pfizer sama Sinovac kan dua vaksin yang prosesnya itu berbeda.
Nah, Prof, walaupun kita masih belum tahu.
Mungkin belum diuji ya dengan Sinovac.
Ini kira-kira bagaimana?
Karena Sinovac kan menggunakan virus yang di deactivate ya.
Dimatikan lah istilahnya.
Kira-kira cukup ampuh melawan B117?
Kalau kita mestinya melihat ya.
Sinovac itu kan total dari virus tersebut.
Nah, dia itu sebenarnya mempunyai keuntungan.
Dalam arti bahwa dia memiliki semua bagian-bagian protein dari virus tersebut.
Sehingga kita harapkan bahwa akan terbentuk tentunya zat anti terhadap virus total.
Antibodinya corona secara keseluruhan.
Mau B1, B2, B3 dan lain sebagainya.
Tetapi seperti yang pada umumnya, biasanya itu memang efikasinya biasanya lebih rendah.
Daripada yang dilakukan dengan platform yang lain.
Jadi menurut Prof sebenarnya dengan rekayasa genetik otomatis lebih efektif.
Cara untuk mendeteksi dan menangani.
Dan membuat antibody ini ketimbang virus yang di.
Kalau dengan yang inactivated tadi.
Itu kan yang paling mudah, paling cepat.
Sekarang ini zaman di mana percepatan itu dipentingkan.
Jadi itu adalah suatu hal yang memang memiliki keuntungan sendiri gitu.
Nah, mereka-mereka yang melakukan dengan rekombinan protein itu rekayasa.
Itu lebih lama.
Dan lebih lama berarti bahwa sebagian dari orang itu tidak terlindungi.
Jadi kita tuh harus melihat positif, negatif, keuntungan dan keburukan misalnya dari masing-masing.
Oke, kalau kita lihat tadi Pfizer, Sinovac, ada AstraZeneca, ada Moderna, ada Sputnik.
Kita jangan bicara merah putih dulu, tapi ini yang.
Kira kira dari nama nama tersebut bagaimana, Prof?
Secara ilmiah lah bisa.
Jadi kan yang akan masuk mungkin ya ke Indonesia itu Moderna, AstraZeneca kita tahu ya.
Tapi kemudian dari pemeriksaan-pemeriksaan yang mereka preliminary, masing-masing itu ternyata mendapatkan pengaruh.
Sehingga menjadi efektivitasnya kurang kalau bukan B.1.1.7 malahan.
Justru yang dari South Africa.
Itu hasil yang sudah keluar ya.
Jadi untuk dari Afrika Selatan efektif.
tapi untuk b satu ratus tujuh belas
Tapi B117 nya sendiri itu kita belum bisa lihat.
Kecuali satu aja mutasi yang dimiliki oleh cucu.
Kenapa? Karena kita ilmunya belum sampai atau belum dites atau apa yang?
Jadi itu kan diperiksanya dengan pada tergantung dari masing-masing perusahaan tersebut ya.
Nah, yang dia lihat itu lepas dari B117-nya.
Tapi dia melihat ke mutasi.
Mutasi yang nomor 501 lah gitu ya.
Dari B1351 dan 501 itu.
Nah, di situ dia bisa memberikan tadi gambaran tersebut.
Nah, jadi kalau menurut saya sekarang ini masih sebenarnya terlalu cepat.
Terlalu dini.
Terlalu dini untuk langsung memberikan vonis gitu kepada vaksin vaksin tersebut.
Ya, jadi bisa saja mungkin 6 bulan atau
Satu tahun dari sekarang harus ada Pfizer vaksin versi 2, versi 3 dan lain sebagainya supaya mengakomodir varian-varian ini.
Itu bukan sesuatu yang tidak mungkin.
Justru itu sesuatu yang sudah dipikirkan.
Bagaimana dengan mutasi mutasi?
Karena kan kita tahu virus bermutasi.
Dan mereka harus bertahan untuk dapat itu.
Kita tidak pernah boleh berhenti.
Dan ini juga kita sedang menyiapkan vaksin merah putih.
Mungkin kita break sebentar.
Tapi kita nanti lihat apakah ini bisa salah satu vaksin yang kita bisa gunakan ya.
Melawan B117 ini.
Jangan ke mana dulu, tetap bersama Insight with Desi Anwar.
Ya, kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Topik kita kali ini mengenai varian baru COVID B1.
Ada Prof. Herawati Sudoyo bersama saya di studio.
Seorang epidemiolog dari lembaga Eijkman.
Dia bidang penelitian fundamental.
Kita bicara tadi mengenai vaksin.
Tentu saja salah satu yang kita inginkan adalah memiliki vaksin buatan Indonesia.
Kita sedang menyiapkannya.
Vaksin merah putih.
Prof Hera yang waktu itu kita terakhir ketemu diberikan satu tahun untuk selesai segala macamnya di laboratorium.
Sebelum nanti bisa dilakukan clinical trial oleh industri di.
Istilahnya dites dengan kepada publik sebelum dipasarkan.
Ini bagaimana? Apakah
Ini kan masih di laboratorium kan ini semua.
Istilahnya belum selesai.
Sudah atau sekarang terpaksa memperhitungkan mengenai B117 ini?
Saya kira kita tetap dengan apa yang sudah direncanakan dan yang sudah kita lakukan.
Jadi kita menggunakan platform protein rekombinan.
Yang tadi katanya kurang efektif untuk mendeteksi seperti ini atau justru lebih efektif?
Enggak, lebih sulit kan.
Biasanya memberikan efikasi lebih tinggi.
Waktu yang kita sampai sekarang itu sebenarnya kita baru mulai bulan Mei.
Mulai dengan tahun lalu ya.
Jadi masih ada 2 bulan lagi lah.
Kalau misalnya namanya 1 tahun, itu sebenarnya 1 tahun dari preklinik sampai seed vaksin.
Jadi sekarang apa yang sudah kita lakukan adalah kita sudah.
Melakukan ekspresi dan kemudian sudah terekspresi dari dalam arti proteinnya ada.
Dan itu yang kemudian nantinya akan siap untuk diberikan ke Bio Farma sebagai industri.
Dari sudut situ nanti kemudian akan dilakukan uji hewan.
Setelah Berapa lama?
Itu tidak begitu lama mungkin.
Mudah mudahan semuanya siap.
Setelah itu barulah kemudian setelah dianalisis ya.
Barulah kemudian masuk di uji klinik fase 1.
Fase 1 kan jumlahnya sedikit.
Fase 2 jumlahnya jauh lebih banyak.
Dan fase 3 itu yang bisa ribuan atau puluhan ribu.
Nah, jelas semuanya itu memerlukan waktu yang panjang.
Iya, dikebut ini semua karena ini darurat ya.
Ini semua sudah percepatan.
Jadi apa pun yang kita lakukan itu kita tidak lagi melakukan kerja laboratorium itu satu-satu.
Tapi semuanya in paralel dengan segala kemungkinan.
Seandainya misalnya ya kemungkinannya bahwa dengan metode yang pertama ini jangan-jangan nanti kurang efektif.
Jadi teman-teman di laboratorium itu benar-benar bekerja keras.
Untuk dapat memberikan hasil yang diberikan kepada industri pada waktunya.
Pada waktunya kira-kira Mei sudah.
Kita mengharapkan bahwa sebenarnya dalam rencana kita.
Maret akhir itu sudah bisa diberikan salah satu dari seed vaksin.
Tapi mudah mudahan ya, karena Maret ini cuma tinggal beberapa hari lagi.
Tapi kalau seandainya tidak, kita masih melihat bahwa itu akan nanti mungkin terlambat satu bulan lah.
Cuma seperti tadi dikatakan bahwa ini nanti bergulir roda ininya.
Apalagi dengan ada mutasi mutasi baru, varian baru.
Itu belum.
Belum sampai ke situ.
Nggak ada hubungan.
Jadi kita tetap lakukan itu terus.
Dengan kemungkinan bahwa selesainya itu adalah tahun 2025.
Jadi tahun depan masih satu tahun lagi.
Nah, oleh karena itu sebenarnya kita juga harus memberikan informasi kepada publik tadi.
Bahwa sebenarnya sudah sih banyak diberikan ya informasi kepada publik.
Bahwa selama merah putih belum ada.
Tentunya apa pun juga vaksin yang tersedia.
Itulah yang kita pakai.
Dan memang sekarang kan pemerintah juga mengimpor ya berbagai macam vaksin dari berbagai negara.
Supaya kita juga memastikan pada akhir tahun ini ada rencana minimal 180 juta orang divaksin.
Tapi pertanyaannya sekarang, karena diskusi kita ini adalah dengan adanya kemungkinan mutasi dan varian-varian baru.
Ini berarti apa, Prof?
Setiap tahun kita ada upgrading dari vaksin dan mungkin harus ada booster booster shot yang kita lakukan untuk memastikan bahwa kita ini kebal.

Tidak dulu melakukan upgrading vaksin.
Yang kita perlukan adalah memperkuat tadi ilmu pengetahuannya fundamental tadi.
Jadi kita kembali ke laboratorium.
Setiap kali ada mutasi dan penelitian mengenai tadi efek vaksin terhadap setiap varian-varian yang baru itu harus kita lakukan.
Jadi kita sebenarnya kan bekerja mengejar waktu lah.
Kita bekerja itu sebenarnya kejar-kejaran dengan mutasi virus.
Siapa yang lebih dulu, siapa yang lebih.
Pemerintah kita siap untuk hal hal seperti ini?
Responsnya selama ini menurut Prof bagaimana? Apa yang perlu diperbaiki?
Saya kira ini adalah sesuatu yang baru.
Bahwa penelitian fundamental itu penting ternyata dan itu merupakan suatu kekuatan dari negara, itu saya kira baru dimengerti.
Bahwa tanpa itu semuanya kita itu benar benar ketinggalan.
Dan ini sangat fatal kalau kita ketinggalan.
ya dan saya pikir ini sangat fatal
Ini adalah suatu wake up call ya.
Bahwa kita harus memperkuat kemampuan kita, infrastruktur, SDM, dan juga tentunya di sini berarti bahwa pendanaan.
Funding funding untuk riset seperti itu.
Terakhir mungkin untuk masyarakat sendiri karena ini penting.
Ini partisipasi masyarakat sangat penting ya untuk kita istilahnya memperkuat diri.
Ya, saya kira itu masyarakat itu sebenarnya akan mendengarkan.
Seandainya kita memiliki orang orang yang dapat menjadi panutan.
Dan itu adalah penting untuk kita berikan informasi yang benar.
Karena informasi yang benar akan menyebabkan orang menjadi waspada.
Bahwa kita menuliskan di dalam salah satu fungsi dari.
Melakukan whole genome sequencing adalah yang paling akhir.
Menyiapkan diri untuk pandemik mendatang.
Itu adalah suatu statement yang tidak disukai.
Iya, tapi ini adalah kenyataan.
Justru itu adalah kenyataan yang harus kita hadapi.
Dan kita harus siap untuk menghadapi virus-virus, varian virus berikutnya.
Dan tentu saja harus ada dukungan untuk semua ini, Prof.
Terima kasih banyak ya.
Semoga sehat selalu.
Semoga juga vaksin merah putih kita sukses untuk melawan COVID-19 ini.
Jangan lupa Anda dapat juga menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com.
Dan juga di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Dan tentu saja saya ingatkan kembali karena COVID-19 masih di antara kita.
Dan sekarang juga ada varian baru yang namanya B satu.
Kita harus tetap waspada ya.
Menjaga jarak, setelah rajin mencuci tangan dan juga menggunakan masker.
Dan tentu saja kita menjaga imunitas.
Sampai jumpa, stay safe, bye bye.